Puluhan tahun tidak diangkat menjadi pegawai negeri sipil, ribuan pegawai honorer di Kabupaten Tasikmalaya melakukan unjuk rasa di kantor Badan Kepegawaian Daerah.
Sementara di Garut, puluhan guru honorer mogok mengajar.
Akibatnya aktivitas belajar mengajar siswa terganggu, bahkan sejumlah sekolah meliburkan siswanya karena kekurangan tenaga pendidik.
Ribuan guru honorer yang masuk kategori 2 atau K2 di Kabupaten Tasikmalaya melakukan aksi unjuk rasa di kantor Badan Kepegawaian atau BKD Tasikmalaya meminta pemerintah mengangkat mereka menjadi pegawai negeri sipil.
Para guru honorer khawatirkan kebijakan pemerintah terkait Peraturan Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Nomor 36 Tahun 2018. Kita mau di angkatan petai.
Tentang kriteria kebutuhan PNS dalam seleksi.
Calon Pegawai Negeri Sipil 2000.
Aturan itu membatasi usia calon pegawai negeri sipil pada usia 35 tahun per tanggal 1 Agustus 2018 serta pendidikan minimal S1 per 2013. Tertentu. Dan kemahakuasaan Allah, panselnya pansel nasional.
Dengan aturan itu, mayoritas pegawai honorer akan tergusur dan tidak bisa menjadi pegawai negeri sipil.
Kalau saya melihat uang, tidak akan, saya tidak akan mengharapkan

Bangun bagaikan.
Buat apa? Satu bulan 250 yang saya dilihat hanyalah.
Anak didik saya. Itu saja yang saya harapkan, bahwa Bapak Presiden, Bapak Menteri lihat, dengar, dengar. Detik ini, hari ini saya sedang mengajukan hak saya, ada hak dan kewajiban. Di
tetap begini mari begini
saya sedang mengajukan hak saya
ada hak dan kewajiban
904 honorer di beberapa dinas di lingkungan pemerintah daerah Tasikmalaya yang akan
Diangkat melalui K2 sebanyak 156 orang.
Bisa kita pahami dengan kondisi mereka yang sudah sekian tahun mengabdi.
Mereka belum ada kejelasan tentang status mereka.
Dan dulu pernah diverifikasi kan, bahkan pernah ikut tes di 2013.
Ini mereka ingin ruang itu bisa terbangun kembali.
Nah, tadi beberapa poin disampaikan.
Sudah kami catat.
Kami yakin itu akan ada solusi.
Maka besok saya berencana untuk mengantar teman-teman ke Jakarta.
Sementara di Garut, puluhan guru honorer menggelar aksi mogok massal sebagai bentuk protes terhadap pernyataan pejabat Dinas Pendidikan Kabupaten Garut.
Yang menyebut tenaga honorer sebagai guru ilegal.
Akibat aksi mogok ini, ratusan siswa di Sekolah Dasar Negeri Karyamukti hanya bermain di halaman sekolah.
Bangku dan kursi ruang kelas bahkan masih terlihat berjejer rapi tidak digunakan belajar.
Menanggapi aksi mogok massal tenaga honorer, Bupati Garut Rudi Gunawan menyatakan akan menindak tegas kepala sekolah yang meliburkan siswanya.
Saya akan ambil tindakan terhadap kepala sekolah yang meliburkan anak-anaknya. Saya akan.
Kita tidak akan kalah dengan ini.
Persen sekarang tenaga kerja kontrak, TKK itu akan diangkat jadi PNS.
Dan ada 156 lagi dari jalur umum. Kami
Kalau kami menganggap itu tidak ada masalah.